Assalamu alaika ya Rasulullah. Ndra, ikutan kan, Ndra?
Ketika kita melihat keburukan, ketika kita melihat sesuatu yang menakjubkan, maka kita harus mensucikan.
Allah dengan mengucapkan subhanallah. Subhanallah. Haikal, kenapa kamu ketika melihat wajah Pak De?
Mengucap subhanallah. Ada sesuatu ya sama wajah Pak De. Kata Ustadz, kalau ngomong subhanallah itu melihat.
Orang yang kegantengan.
Tenang, tenang, tenang. Ayo. Dodot, Sobri, tenang ya. Silakan.
Nurul sebenarnya nggak kuat ninggalin pesantren Kunanta. Nurul takut.
Kerja. Kerja yang benar. Udah. Assalamualaikum ya Rasulullah.
Maaf Ustadz Musa, nggak sengaja, nggak sengaja.
Kok Ustadz Musa nggak marah ya?
Ada apa dengan Ustadz Musa?
Pak Ustadz, Dodot minta izin mau beli obat penurun panas.
Obat yang malam udah habis, Pak Ustadz.
Tubuh Dodot udah mendingan tapi masih agak anget.
Kita jadi kan beli obat kamu ke apotek.
Tapi kata Ustadz Musa sih cuma ngaung aja.
Udah kita minta izin lagi ya.
Pak Ustadz, kita boleh beli obat ke Ustadz?
Ke apotek. Dodot kan obat.
Astagfirullahaladzim, badan Pak Ustadz Musa panas kayak aku.
Ustadz, kita beli obatnya sekalian.
yaudah deh kita beli obat dulu ya pak ustadz
Mau gak? Iya. Ya udah deh, kita beli obat dulu ya, Pak Ustadz.
Siapa yang jahilin Pakde?
Duh, aman gak Ustadz?
Aduh, kita nggak sengaja, Ustaz.
Ya, yang penting kita gak kena marah deh.
Saya harus.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aduh.
aduh aduh aduh
Udah tanggung jawab saya.
Ya.
Mau mana?
Pak Satpam.
Eh, kalian berdua pada mau ke mana?
Kita mau nganterin Dodot ini.
Kesian dia sakit, mau beli obat di apotek.
Iya, Pak Satpam.
Surat izinnya mana? Surat izin.
Ya Allah, kita udah izin sama Ustadz Musa.
Kita mau ke apotek buruan ini, kesian Dodo.
Ah, yang ada-ada juga yang ujungnya bohong.
Astagfirullah, ini lihat dong muka Dodot ini udah pucat ya kan Dodot?
Betul juga sih.
Yaudah begini aja dah.
Mendingan Haikal aja yang pergi ke apotik beli obat.
Biarin si Dodot istirahat aja di kamar ya.
Ya udah, kamu istirahat di kamar aja. Haikal.
Waduh, ada telepon.
Dari siapa ya?
Hah, Pak Kiai?
Waalaikumsalam, Pak Kiai.
Tapi belum ada yang datang.
Belum ada yang sampai sini.
Oh, Ustadz Muhtar namanya.
Ya udah Pak Kiai, nanti kalau Pak Ustadz nyampe.
Saya kabarin langsung ke Pak Kiai ya.
Jadi, lu bocah ke mana itu?
Ah, main jalan aja si Dodot, tahun sakit.
Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah.
Masa Pak Dedi kerjain?
Ya Allah, Pakde.
Itu muka udah kayak tenda.
Bikin spanduk pecel lele.
Bantuin orang mah.
Gimana kek caranya supaya ini muka bersih?
Ade emang ngapain sih?
Santri pada main pesawat-pesawatan.
Menghindar, menghindar, menghindar.
Jadi prok begini.
Udah bantuin ini.
Siap Pakde, siap, siap.
Tenang, Pak De.
Pokoknya Siti mah siap bantu.
pak deh siap siap siap
Pelan.
Pelan.

Apaan sih ini, Pak De?
Pade.
Ya Allah, siapa yang datang?
Kayaknya ada banyak masalah ini.
Ya Allah, Ustadz.
Ya Allah, jangan-jangan ntar dia udah umurnya ini begini.
Lebih paham gimana cara nyadarin orang tuh.
Atau gimana tuh anak kecil kejang-kejang.
Semalam saya habis kedinginan.
Ini masih ada di kantong saya.
Diendus di ini apa?
Berapa?
Tat, enakan Tat?
Udah mulai sadar.
Oke, dia tambahin aja nggak apa-apa.
akan dulu pak
akan dulu pak
Kalau pesantren Kunanta di mana ya?
Kira-kira berapa lama? Berapa jauh?
Bentar lagi nyampe.
Tadi itu siapa ya?
Cuma nanya pesantren Kunanta ada di mana.
Kunanta itu arahnya ke sana.
Kok Bapak nunjuk arahnya ke sana sih?
Kan saya dari kemarin.
Ya.
emang ini tetap
Kita orang baru di sini.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Saya lagi mau ngejar.
Dia mau ke Kunanta.
Tapi salah jalan, Om.
Ngejar orang itu yuk.
Nah, itu masih ada.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah.
Terpercaya. Wis, Soheh pokoknya. Siapa namanya? Namanya sih katanya Ustadz Mukhtar. Terus sikapnya kayak gimana? Sikapnya gimana? Ciri-cirinya Ya nggak tahu. kayak gimana? Aku.
Kan cuma mau ngasih itu doang. Ya udah, aku pamit dulu. Assalamualaikum. Lah, tar dulu, tar dulu.
Ciri-cirinya kayak gimana? Mukanya kayak gimana? Sikapnya kayak gimana? Serem gak? Mau tahu? Mau.
Jawab salam dulu. Waalaikumsalam. Terus apa? Nggak tahu. Ya, dadah. Ya. Ya, Dodot.